Bertepatan dengan Hari Pahlawan, Presiden Joko Widodo secara resmi memberikan nama prototipe pesawat N219 yang merupakan karya asli anak bangsa.
Pesawat N219 kini resmi menyandang nama Nurtanio.
Usai pemberian nama, pesawat N219 Nurtanio kembali melakukan uji terbang.
Diperkirakan uji terbang akan berlangsung hingga setahun ke depan.
Nurtanio merupakan salah satu tokoh TNI Angkatan Udara yang banyak berkecimpung dalam industri pesawat.
Nurtanio sebelumnya juga pernah membuat pesawat-pesawat kecil seperti Sikumbang, Kunang, dan lainnya.
Karya-karya Nurtanio inilah yang menjadi cikal bakal berdirinya PT Dirgantara Indonesia.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, saya resmikan pesawat 19 sebagai pesawat Nurtanio.